Informasi pertama, kemeriahan malam takbir di Bandung sempat terhalang turunnya hujan.
Setelah reda, warga kembali mengumandangkan takbir dan menyalakan kembang api.
Setelah hujan reda, warga kembali memadati jalan-jalan utama di Bandung.
Seperti yang ada di Jalan Asia Afrika.
Sebagian lain berkumpul di halaman Masjid Agung Bandung.
Anak-anak dan orang dewasa berbaur menikmati suasana malam menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Warga lain juga menyambut hari kemenangan dengan menyalakan kembang api.
Sejumlah polisi dan satuan Pamong Praja berkeliling memantau aktivitas warga.
Larangan melakukan takbir keliling tak menyurutkan warga Kota Kembang.
Untuk larut dalam kemeriahan malam takbir.